Seorang anak berusia 5 tahun di Desa Bajang, Ponorogo, Jawa Timur.
Akibat membeli ice smoke, jajanan kekinian yang disajikan menggunakan nitrogen cair.
Peristiwa yang terjadi Selasa sore itu bermula ketika anak tersebut
Hendak melihat pertunjukan reog bersama ayahnya.
Ia meminta dibelikan jajanan ice smoke yang dijual Rp20.000 per porsi.
Naas, saat jajanan baru diterima, makanan tiba-tiba mengeluarkan api dan meledak.
Hingga akhirnya membakar baju dan tubuh sang bocah.
Jajannya dipegang anak saya, tiba-tiba keluar api, langsung bakar anak saya.
Saya spontan langsung saya matiin pakai tangan ini, saya juga terbakar juga.
Setelah itu bajunya saya lepas, kaosnya, karena kaosnya sudah terbakar semua.
Secepatnya langsung saya bawa ke puskesmas.
Sementara luka terparah adalah di bagian wajah dan dada.
Keluhan luka bakar di sebagian wajah, pipi kanan kiri, mulut, leher, sebagian dada.
Sama lengan kiri, sama jari-jari tadi.
Jari pertama dan kedua ke tangan kiri.
Waktu itu waktu datang kondisi pasien sadar penuh, menangis karena kesakitan.
Hingga hari Kamis, anak tersebut masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Muslimat Ponorogo.
Bahaya ice smoke sebenarnya bukan hal yang baru.
Dikutip dari cnnindonesia.com pada 2008.
Badan Pengawas Obat dan Makanan Amerika Serikat telah memperingatkan.
Agar nitrogen cair tidak dikonsumsi.
Nitrogen cair memang zat kimia yang tidak beracun.
Tapi zat ini bisa menyebabkan kerusakan kulit dan organ dalam yang parah jika penanganannya tidak benar.
Tim Liputan CNN Indonesia.